Berwirausaha bisa dilakukan dengan berbagai cara.
Salah satunya dengan membudidayakan ulat Jerman.
Selain perawatan yang cukup mudah, keuntungan yang didapat pun sangat menggiurkan.
Apalagi ulat Jerman kini telah menembus pasar ekspor hingga ke empat negara.
Ulat dengan nama latin Zophobas morio ini kini sedang digandrungi masyarakat untuk dibudidayakan.
Keuntungan yang menggiurkan menjadi daya tarik tersendiri bagi warga untuk berwirausaha budidaya ulat ini.
Untuk membudidayakannya cukup mudah.
Peternak cukup mempunyai kumbang sebagai indukan yang akan menghasilkan telur.
Telur-telur kumbang inilah yang dirawat selama 3 bulan hingga menjadi ulat siap panen.
Perawatannya cukup diberi makan dan minum sehari sekali.
Dan untuk setiap kotaknya hanya dibutuhkan makan dua genggam polar setiap hari.
Untuk menghasilkan 1 kuintal ulat dalam sekali panen, peternak hanya butuh 10 kotak kumbang yang berisi masing-masing 500 ekor.
Masa panennya pun terbilang singkat, yakni 2 minggu sekali.
Hanya waktu panen pertama kali saja, peternak harus menunggu hingga 3 bulan.
Selain perawatan yang mudah, budidaya ulat Jerman ini tak memerlukan lahan yang luas.
Untuk produksi 1 kuintal ulat Jerman hanya dibutuhkan ruangan seluas 16 meter persegi.
Tiap hari rutin lah ngasih makan, ngasih minum.
Tapi kalau polar itu kalau polarnya tiap hari.
Terus kalau ngasih minumnya itu Manisa di Pasra itu 2 hari sekali.
Ulat Jerman ini sebenarnya mulai dibudidayakan di Indonesia sejak tahun 2006 lalu.
Namun, saat itu budidaya ulat Jerman belum booming dan belum mempunyai pasar yang pasti.
Namun, saat ini ulat Jerman telah menembus pasar ekspor hingga ke empat negara.
Kalau ulat Jerman di Indonesia itu hanya untuk ikan arwana.
Tapi kalau di luar itu dikonsumsi, dibuat kosmetik, dibuat tepung, dan dibuat minyak.
Dipatok dengan harga Rp25.000 per kilogram, peternak bisa menghasilkan 5 juta rupiah per bulan per kuintal ulat.
Menariknya lagi, harga ulat Jerman terbilang stabil lantaran tak pernah turun sejak tahun 2017.